Juga kagak bakal habis, Tat. Bagiin aja deh sama tetangga, ya.
Kesian amat ya hidup lu. Nih, gua berhasil. Duit gua banyak.
Beli Aibon buat benerin sol sepatu. Oh ya, sepatu Laras juga ada yang lepas.
Oh, mau Bobby lemin? Beneran? Tunggu ya.
Beres. Makasih ya, Bob. Nanti pulangnya aku bawain kolak buat.
Ya atuh, Neng, tunggu sebentar.
Halo Cimot, kamu teh lagi di mana? Masya Allah, Mot, Mot. Itu Neng Laras sudah nungguin, eh.
Kagak capek. Lagian.
Kan tadi juga sahurnya sama, abang juga dikit.
Abang kan bawa motornya nggak dipanggul, tapi digereng.
Makasih ya, Pur.
Sekarang kamu jemput Neng Laras, Pur.
Kasian udah nungguin.
Eh, udah. Kamu aja, Pur, cepet jemput Neng Laras.
Apalagi sih, Pur? Cepet jemput Neng Laras.
Aduh, sakit nih.
Ini kenapa bisa mogok?
Nggak tahu, Kang. Pas ada gujakan gue ngerem, tiba-tiba mati.
Kamu yang main bawa aja motor saya.
Ini motor ada kunciannya.
Gua urusan penting nih.
Belum tahu, Mbak.
Kasihan Babe nanti sendirian.
Mak, Lebaran nanti Mak pulang kampung, Mak.
Makan kampungnya di sini, betul, Mak?
Loh, kan tadi Mak udah bilang hati-hati panas.
Kok Mas Pur yang jemput?
Kan itu motornya Kang Tisna.
Tadi saya buru buru jemput kamu.
Jadi saya nggak sempat tutup lapak kamu pakai plastik.
Saya kesel bukan gara-gara itu.
Kan bulan ini udah bayar, Pak Ji.
Kok Pak Ji nagih lagi?
Buat bulan depan.
Ntar keburu lu pulang kampung lagi.
Kalau buat bulan depan.
Abis Lebaran aja ya, Pak Haji ya.
Kalau lo kudu nunggu THR ya.
Gue maklum aja dah.
Makasih Pak Ji ya.
Ya udah kagak apa-apa.
Bulan depan gua kemari lagi ya.
Yaudah, gue jalan.
terima kasih mas
Dalam.
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
Kenapa tadi nggak jadi jemput Laras?
Kok Kak Cimot yang bawa?
Bukan motor Kang Tisna.
Bukan masalah mau.
Motornya Tisna yang mogok.
Cimotnya aja yang nggak tahu kunciannya motornya Tisna.
Orang cuma jalan aja pales.
Iya, Neng, ini buktinya nyala sampai sini.
Ya udah, saya duluan ya.
Masya Allah, banyak amat.
Mak dapet salam dari Ncing Samin.
Waalaikumsalam bilang ya.
Mau taruh di mana nih, Mak?
Di sini apa di situ?
Taruh sono aja dah.
Tapi kalau sebanyak ini mah kita juga kagak bakal habis, Tat.
Bagiin aja deh sama tetangga, ya.
Udah lo, nagih uang kontrakan.
Kesian amat ya hidup lu.
Nih, gua berhasil.
Duit gua banyak.
Ngapa sekali ya lu? Gue lagi kesel.
Nih, lo bagi-bagiin tetangga ya.
Bang Ojak aja ya, Mak.
Tati sakit perut.
Kalau abang ngider sendiri kapan ngojeknya?
Ya udah, Tati bantuin.
Gimana?
Berangkat ya? Iya, Pak Udi. Siapa tahu berangkat jam segini dagangan saya laku. Amin. Sok didoain.
Sama Pak Odi biar dagangannya laku. Amin. Babe ada, Bang Deddy? Kagak ada, Pak Odi. Emang ada apaan? Ah, enggak, Pak Odi mah cuman kebetulan.
Mampir aja ke sini, Bang Deddy. Kayaknya Babe ke rumah Haji Murad deh. Ya udah, Podi, saya jualan.
Dulu ya. Mangga, mangga, Bang Deddy. Saya jualan bubur kacang hijau, Pak Odi, bukan mangga. Oh, iya.
Lupa, maaf tuh Bang Deddy. Ya udah Pak Di. Iya. Saya jalan ya. Iya. Bur. Cang mangga. Bur.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Mas. Mas Indronya ada, Mbak? Ada di belakang.
Lemes ya, Pok? Iya, sakit perut.
Pernah ya.
Kayaknya, soalnya tadi pagi sahurnya sedikit.